Ya ampun, kok dari tampang-tampangnya kayak nggak mungkin gitu. Itu dia.
Udah gitu Kiki selama ini yang nemenin Kiki ke mana-mana si Boim.
Lagi. Untung Kiki nggak diapa-apain, Mbak Mirna. Ya. Gue juga kan pernah digetok no sama dia no sekali no. Malah sakit lagi, tega amat sih Boim sama kita.
Gak apa-apa, semua baik-baik aja. Saya juga gak akan lama.
Nanti saya akan buru-buru ke sini. Kan mau ketemu Om Irfan juga. Ya. Janji ya. Kamu hati-hati.
Saya janji. Saya pergi dulu ya, Michelle. Ya. Nak, Papa pergi sebentar ya.
Oke, Pa. Papa hati-hati ya.
Waalaikumsalam.
Mas Al mau ke mana sih? Kok perasaanku gak enak gini?
Alhamdulillah. Aku benar-benar bersyukur sekali, Pak. Aku bisa minum kopi di sini.
Hari ini kamu boleh minum kopi sebanyak apa pun yang kamu mau. Aku udah siapin kopi curah buat kamu.
Maaf aku ke sini sama Catherine, soalnya tadi kita baru habis meeting.
Catherine asisten aku, jadi dia mau nemenin aku dulu bentar.
apa ngam pernah datang gak
Catherine ini kan yang memberikan kesaksian kalau dia datang ke rumah dan ketemu aku.
Di saat pembunuhan Roy.
Jadi sekarang dia asistennya Nino.
Ya, Mama Sarah udah keluar dari lapas.
Kami mengajukan banding dan alhamdulillah diterima.
Maaf, Pak, aku baru dengar beritanya sekarang.
Karena waktu itu Mama menyembunyikan semua kesalahan-kesalahan Elsa.
Itu semua udah masa lalu.
ayo duduk yuk
Semuanya, aku permisi ke toilet sebentar.
Kenapa ya sikapnya aneh banget kayak gitu tadi?
Aku chat aja deh.
ma bachelor ma bapak

Lagi, Pak.
nggak ada karma
Kita lanjut.
Silakan, Pak. Silakan.
Ini kenapa sih ya?
Kok saya malah mikirin itu terus?
Mas Randy, tadi kok pas meeting kaku banget?
Mas Randy kenapa?
Nggak apa-apa kok. Kamu udah sampai rumah.
Nemenin Panino ketemu papa mamanya.
Catherine ngapain ya?
Ikut Pak Nino terus.
Sampai ketemu mertuanya juga ngikut.
Saya minta sekarang kamu ke Taman Flamingo ya.
Saya mau menangkap pelaku teror keluarga saya hari ini.
Udah ketemu, Pak, pelakunya?
Nanti saya ceritakan.
Kamu lebih baik jangan pakai mobil yang biasa kamu pakai ya.
Supaya tidak mencurigakan.
Hati-hati Ren, tetap waspada.
baik pak terima kasih
Emang tipe cowok kaku dan gak asik.
Tapi kan seenggaknya dia sekarang udah mulai balas chat lo.
Mungkin aja dia lagi sibuk.
Jadi nggak balas lagi.
Semoga semuanya berjalan lancar.
Semoga Pak Al bisa nangkep peneror itu.
Jaga jarak, Ki.
Jangan terlalu dekat.
Jangan sampai kita dicurigai.
Pujaan hati Uya.
Iya nih, Kiki juga ikutan tegang loh.
Jadi begini Mirna, Ayang Kiki.
Ternyata si Boim itu mata-mata.
Dia informannya si peneror.
Hah?

Ya, ilah.
yang bener lo
Kok dari tampang-tampangnya kayak nggak mungkin gitu.
Udah gitu Kiki selama ini.
Yang nemenin Kiki ke mana-mana.
Lagi. Untung.

Ya.
Sekali no.
Tapi si Boim udah nyesel, dia udah minta maaf sama Pak Bos.
Ih, mudah-mudahan itu cepet ketangkep deh si peneror deh.
Jadi biar kita bisa tidur nyenyak.
ya ampun bang
Ini lah.
Kok belum kelihatan?
Bos, saya udah di TKP.
Apa jangan-jangan Bos Iqbal nggak jadi datang ya?
Pastikan Boim datang sendiri.
Aldebaran dan asistennya tidak ada.
Angga Permadi juga tidak ada.
Oke, kita ke sana.
Lo.
masih ada yang nungguin
masih ada yang nungguin
masih ada yang nungguin
Bos.
masih ada yang nungguin
masih ada yang nungguin
masih ada yang nungguin
masih ada yang nungguin
masih ada yang nungguin
Syukurlah.
Kalau bos.
masih ada yang nungguin
masih ada yang nungguin
Saya.
Sampai jumpa.
masih ada yang nungguin
masih ada yang nungguin